Kendaraan pemudik yang masuk Jawa Tengah melalui Pejagan Pemalang Toll Road atau PPTR pada Lebaran tahun ini diprediksi mencapai 1,2 juta kendaraan.
Jumlah ini naik sekitar 15 hingga 20% dibanding Lebaran tahun 2019 atau sebelum pandemi.
Tahun 2019 menjadi pembanding lantaran pada Lebaran 2020 dan 2021 tidak ada pergerakan arus mudik akibat COVID-19.
Untuk mengurangi penularan dan penyebaran, pemerintah saat itu memberlakukan penyekatan terhadap para pemudik.
Ada beberapa faktor yang menyebabkan arus mudik tahun 2022 melonjak tajam.
Antara lain selama 2 tahun berturut-turut warga tidak diperbolehkan mudik dan jumlah libur Lebaran tahun ini cukup panjang.
Persiapan yang dilakukan petugas adalah perbaikan jalan melalui program tutup lubang.
Tanggal 11 April nanti ditargetkan selesai dan sudah bisa dilewati kembali oleh kendaraan.
Mudik tahun ini di Operasi Ketupat Lebaran 2022 akan mengalami cukup banyak.
Banyak lonjakan dibandingkan dengan tahun 2020 atau 2021.
Ya, base-nya bahwasanya sudah 2 tahun ini tidak ada pergerakan lalu lintas pada saat arus mudik dan arus balik.